Surat tertanggal 11 Desember dari fraksi PKS DPR RI kembali mengusulkan agar Fahri Hamzah dicopot dari jabatannya sebagai Wakil Ketua DPR RI.
Dan digantikan dengan kader pilihan PKS.
Apa sebenarnya yang kemudian menjadi pertimbangan fraksi PKS kembali menyuarakan pencopotan Fahri Hamzah?
Dan bagaimana pula dari perspektif hukum tata negara?
Kami akan mengulasnya malam hari ini dengan Ferry Amsari, dosen hukum tata negara Universitas Andalas.
Dan juga Pipin Sopian yang merupakan Ketua Bidang Politik DPP PKS.
Selamat malam Bang Ferry.
Baik, kita masih menantikan ya di sini posisi Pak Pipin sebentar lagi juga akan masuk, sedang ke toilet begitu.
Tapi saya ingin melihat apa namanya terlebih dahulu dari perspektif hukum tata negara secara aturan Undang-Undang MD 3 dan lain sebagainya.
Ketika fraksi mengirimkan surat untuk mencopot salah satu kadernya dan menggantikan dengan yang lain.
Itu mungkin akan berjalan mulus kalau memang tidak terjadi masalah apa pun.
Tapi bagaimana dalam konteks Fahri Hamzah ini Anda melihatnya?
Saya tidak tahu persis ya kenapa kemudian Pak Fahri bertahan untuk berseberangan dengan partainya.
Karena memang secara pembentukan Undang-Undang MD 3 dirancang pasal 87 ayat 2 huruf D, E, dan G itu.
Untuk memberikan ruang kepada partai politik untuk menentukan kadernya itu patut atau tidak patut.
Menjadi pimpinan.
Menjadi anggota DPR, bahkan menentukan menjadi anggota partai politik.
Jadi begitu partai politik menghendaki berbeda dari keinginan kader, kader diwajibkan mengikuti arahan partai.
Nah, di ruang kasus Fahri Hamzah ini agak unik ya.
Fahri Hamzah kan membawa perkara ini ke pengadilan.
Dan memang harus diakui ada langkah-langkah PKS yang secara prosedur bermasalah.
Pks yang secara prosedur bermasalah.
Misalnya tidak mendengarkan keterangan Fahri Hamzah yang oleh peradilan itu kemudian dianggap cacat cara.
Tetapi bukan yang dihilangkan peradilan itu bukan hak partainya untuk mengganti orang.
Jadi kalau kemudian prosedur itu diperbaiki oleh partai, maka dibolehkan kembali.
Nah, ini yang kemudian yang salah diasumsikan oleh Pak Fahri Hamzah.
Bahwa dia melihat putusan itu sebagai putusan.
Yang mutlak bahwa dia tidak boleh diganggu partai.
Padahal berdasarkan pasal 87 itu ada tiga cara partai bisa kemudian mencopotnya menjadi pimpinan.
Bahkan menjadi anggota partai politik.
Nah, ini kan perbedaan perspektif.
Tapi di dalam Undang-Undang MD3 sudah jelas bahwa partai diberikan kewenangan untuk menggantikan Pak Fahri menjadi pimpinan.
Lebih dari itu menurut saya itu adalah soal politik ya.
Kita ketahui Pak Fahri ini adalah Three Musketeers.
Dengan Pak Setnov dan Pak Fadlizon.
Ketiga-tiganya saling mendukung.
Nah, dari perspektif politik bisa dilihat bahwa ternyata memang Pak Fahri saling menyokong satu sama lain.
Karena itu surat yang terdahulu itu tidak pernah diteken oleh Pak Setnov.
Kalau begitu diteken, ya sudah berhenti sebenarnya.
Oh begitu ya. Begitu ya.
Jadi karena saling mendukung itu ya tidak ada akhirnya kemudian dari pimpinan yang kemudian mengabulkan permintaan.
Padahal kalau dibaca pasal itu, begitu fraksi menyatakan menarik, ya sudah menarik.
Tapi memang ini selalu diasumsikan secara politik berbeda.
Tidak diasumsikan berdasarkan ketentuan undang-undang.
Oke, ini menarik.
Nanti kita garis bawahi.
Tapi saya undang dulu Pak Pipin Sopian untuk bisa langsung hadir ke meja Prime News ya.
Sebenarnya sudah hadir.
Mungkin langsung saja sambil menjawab Pak Pipin.
Ketika tadi saya sudah berbicara langsung dengan Pak Fahri Hamzah.
Ada aturan yang kemudian sebenarnya tidak bisa dilakukan oleh PKS.
Dengan kemudian meminta menunggu inkrah proses peradilan begitu yang sedang berjalan ini.
Dan gugatan tingkat pertama kan dimenangkan oleh Pak Fahri walaupun kemudian ada banding.
baik assalamualaikum wr wb
Jadi yang harus kita pahami di Undang-Undang MD3 itu diatur.
Bagaimana cara proses pergantian pimpinan DPR.
Dan di situ harus kita pahami bahwa ada hak prerogatif pimpinan partai.
Untuk mengganti partainya dengan cara mengganti posisi dia sebagai alat kelengkapan dewan, yaitu pimpinan DPR.
Yang kedua menggantikan dia karena dia diberhentikan sebagai anggota.
Dan yang ketiga ya dia dialihkan ke yang lain.
Nah, jadi sebetulnya kami menagih.
Jadi itu adalah hak.
Kami, setiap partai politik memiliki independensi, memiliki kedaulatan untuk memilih siapa yang akan ditempatkan di posisi-posisi strategis yang ada di DPR RI.
Nah, jadi kita ingin melihat sebetulnya.
Kalau nanti proses Pak Setya Novanto diganti begitu.
Kita ingin lihat apakah juga treatment yang sama juga berlaku bagi pergantian di pimpinan fraksi.
Sebetulnya sama dengan pergantian pimpinan fraksi di komisi.
Karena sama-sama alat kelengkapan dewan.
Tidak ada bedanya sebetulnya.
Di mana di situ dijelaskan bahwa pimpinan fraksi memiliki kedaulatan.
Untuk menentukan siapa yang akan jadi pimpinan di situ.
Tadi Pak Fahri menyebut tidak bisa begitu saja mengganti orang tanpa alasan yang jelas.
Apalagi posisinya adalah pimpinan DPR.
Tunjukkan pasalnya bahwa harus ada alasan.
Karena kan jelas.
Karena pergantian itu pertama dikarenakan ada urusan pribadi.
Misalnya dia sakit.
Dia mengundurkan diri.
Yang kedua karena dia melanggar peraturan secara hukum atau etik yang ada di DPR.
Atau ketiga ditarik oleh partai politik.
Dan itu tidak harus disebutkan.
Dan di situ tidak disebutkan alasan.
Alasannya apa gitu?
Jadi ini konstruksi yang dibangun oleh Pak Fahri.
Sebetulnya menggiring opini bahwa saya ini tidak bersalah.
Tapi di gugatan di peradilan itu bagaimana Anda membedakannya?
Bahwa yang kemudian saat ini posisinya dimenangkan Pak Fahri.
Ada banding kan?
Langsung ada banding begitu.
Jadi kita harus melihat bahwa ada proses pengadilan ya.
Yang kita tahu bagaimana prosesnya.
Dan juga ada proses di internal.
Di PKS begitu.
Ada namanya majelis tahkim.
Jadi proses pemberhentian beliau itu.
Otoriter satu pimpinan partai.
Presiden atau Majelis Syuro.
Tapi bertahap dari bawah.
Ada proses pengaduan dari kader.
Masuk ke lembaga BPDO.
Kemudian diproses melalui majelis tahkim.
Di mana di dalamnya adalah orang yang punya integritas.
Orang yang punya kredibilitas.
Dan sangat dihargai.
Hidayat Nur Wahid di dalamnya.
Dr. Surahman di dalamnya.
Di dalamnya juga ada presiden partai.
Jadi tidak ada logika yang dibangun.
Bahwa ini untuk menjatuhkan satu dua orang partai.
Bahwa ini seperti halnya permainan.
Di sepak bola.
Ketika ada pemain yang.
Kamu seharusnya tidak di situ.
Pelatih boleh menentukan siapa yang ada di penyerang.
Siapa yang ada jadi back.
Siapa yang ada menjadi sayap kiri dan kanan?
Dan siapa yang harus menjadi pemain cadangan?
Siapa yang harus diberhentikan?
Itu bisa diganti sewaktu-waktu saja menurut Anda?
Bisa juga diganti-ganti.
Kalau misalnya di permainan bola.
Tiba-tiba penyerangnya mengatakan.
Bahwa saya nggak mau diganti.
Bagaimana terjadi itu permainan bola?
Wasitnya kemudian harusnya.
Itu menurut Anda analogi yang pas untuk posisi pimpinan DPR?
Saya kira setiap organisasi punya aturan.
Dan jelas di ADART PKS itu.
Bahwa Pak Fahri itu melakukan pelanggaran berat.
Sehingga harus diberhentikan sebagai pimpinan DPR.
Harus diberhentikan sebagai keanggotaannya.
Keanggotaan mana DPR?
Keanggotaan di DPR dan keanggotaan di PKS.
Itu bukannya harus menunggu inkrah.
Kalau argumen dari Pak Fahri bukannya harus menunggu inkrah.
Jadi sebetulnya itu proses pengadilan.
Itu hal yang berbeda maksudnya?
Dua hal yang berbeda.
Jadi seharusnya bisa memisahkan.
Jadi jangan ini seakan-akan digiring.
Harus selesai dulu proses keanggotaannya di pengadilan.
Terus kemudian tidak boleh diberhentikan.
Dia tidak punya legitimasi dari partai.
Kemudian dia memimpin rapat di sidang paripurna.
Jadi tadi saya mendengar Pak Fahri semacam.
Saya tidak punya salah dan sebagainya.
Ya, mungkin harus flashback ke belakang.
Bagaimana proses di mana beliau diberhentikan itu tidak serta merta.
Kemudian tidak diajak bicara.
Jadi secara persuasif diajak bicara tidak hanya dengan beliau.
Ketua Majelis Syuro Habib Salim itu berbicara khusus dengan beliau.
Dari hati ke hati disampaikan.
Bahwa posisi beliau sudah lagi tidak di situ.
Beliau akan ditempatkan di Oh, itu.
Setelah pemecatan ya, itu setelah.
Kalau Pak Indra melihat bagaimana runutan dari kasus ini.
Jika dikatakan bahwa beliau tidak diajak bicara.
Beliau dipanggil beberapa kali.
Kemudian tidak hadir di majelis tahkim.
Di BPDO hanya satu kali hadir.
Dan beliau mengklaim bahwa beliau tidak diajak.
Nanti kita lanjutkan setelah jeda berikut.
Karena menarik juga ingin saya tanyakan terus ke Anda ini.
Bahwa tadi Pak Fahri juga menyebutkan ada upaya.
Untuk merusak partai ini.
Karena diisi oleh orang-orang baru dari dalam pengurus DPP PKS sekarang.
Setelah jeda berikutnya.
Prime News masih akan segera kembali.
Ya, baik, langsung kita lanjutkan bersama Bang Ferry.
Sebelum saya kembali ke Mas Pipin.
Kalau Anda melihat secara peraturannya ini simple banget.
Atau sebenarnya memang ada hal dari DPP PKS yang juga mungkin salah prosedur dan lain sebagainya?
Maksud asli Undang-Undang MD3 untuk pemberhentian pimpinan.
Anggota DPR maupun anggota partai itu mudah.
Dibaca 87 ayat 2 huruf D, E, dan G itu.
Begitu partai ingin mengganti pimpinan.
Mengganti anggota DPR.
Memberhentikan sebagai anggota partai.
Begitu dinyatakan ya sudah selesai.
Tapi kan perspektif undang undang ini tidak dimengerti oleh peradilan.
Peradilan melihatnya sebagai proses adjudikasi biasa.
Orang-orang harus diberi ruang untuk membela haknya.
Oke, itu hak peradilan.
Nah, sepanjang kemudian PKS bisa membuktikan bahwa proses itu dijalankan.
Maka sebenarnya sudah harus diberhentikan.
Mentaati mekanisme politik yang ditentukan oleh Undang-Undang MD3.
Nah, jangan-jangan kita melihat bahwa perspektif itu berat sebelah.
Peradilan hanya melihat perspektif individual Pak Fahri.
Tanpa memahami kehendak Undang-Undang MD 3.
Undang-undang MD3 menginginkan seluruh kader partai itu komitmen dengan arah juang partai.
Jadi jangan kemudian publik juga jangan sampai dibingungkan ya.
Tapi seluruhnya berbeda.
Beda cara pandang.
Nah, PKS kan melihat bahwa ini kader harus ditarik.
Demi kepentingan partai.
Tapi ini kader melawan dengan proses peradilan.
Nah, cara-cara ini yang semestinya bisa dilihat.
Baik oleh pimpinan DPR maupun peradilan.
Kayak seperti itu tuh harus menunggu inkrah tidak?
Karena ini perdebatan secara sederhananya.
Yang satu bilang kan proses hukum masih jalan.
Harus nunggu inkrah dong.
Kan sekarang apalagi di tingkat pertamanya dimenangkan.
Begitu oleh yang menggugat.
Dari Pak Fahrinya begitu.
Jadi Undang-Undang MD3 mengatur soal organisasi partai politik.
Harus dibedakan, ini bukan institusi lembaga administrasi negara.
Bukan soal pidana juga.
Bukan soal yang lainnya juga.
Ini soal kebijakan partai.
Cara orang berorganisasi.
Bagaimana mungkin negara ikut campur terlalu jauh ya.
Soal organisasi partai.
Oleh karena itu begitu partai sudah setuju untuk mengganti.
Demi berjalannya demokrasi internal partai.
Ya dibolehkan saja.
Alasan pun.
Karena ya logika Mas Pipin menarik ya.
Begitu pelatih merasa pemain penyerang harus diganti.
Jadi jangan dilihat ini perspektifnya seperti PKS melanggar hak individu seseorang.
Ini soal kebijakan partai.
Kalau yang dicontohkan Pak Farid tadi yang masih saya ingat ya.
Tidak bisa Ibu Megawati kemudian meminta Pak Jokowi mundur dari presidennya.
Sangat berbeda ya?
Jokowi itu presiden yang dipilih oleh rakyat.
Mekanisme pemberhentiannya berbeda.
Mekanisme pelantikannya berbeda.
Tidak ada urusan Megawati dalam sistem presidensil sebagai ketua partai dengan presiden terpilih.
Nah, ini anggota partai yang berkaitan dengan isi parlemen.
Proses pemilihan melalui partai.
Dan partai berhak menentukan agar kader partai sesuai arahan partai.
Nah ini kan menurut saya ya logika logika yang loncat seperti yang digunakan Pak Fahri itu permainan politik belaka.
Nah, sejauh kemudian PKS sudah menyatakan sudah taat prosedur dan orang individu itu sendiri tidak datang, ya sudah semestinya sudah harus diikuti oleh pimpinan di DPR.
Nah, ini kan ada dua nih.
Satu pimpinan DPR ikut Pak Fahri.
Kedua, peradilan tidak memahami konteks organisasi kepartaian.
Yang berkaitan dengan Undang-Undang MD 3.
Sekarang ketika apa tadi Fahri Hamzah menjelaskan panjang lebar soal pemecatannya.
Ada semacam apa, bukan tradisi PKS seperti ini.
Orang berbeda pendapat langsung dicopot.
Apa sih persoalannya?
Apakah karena memang itu karena hanya tidak nurut dengan pimpinan yang mau dibuat sistem yang feodal?
Bukan sistem egaliter lagi.
Partai kader hilang nuansa partai kadernya.
PKS itu adalah partai dakwah.
Kami mengatakan partai dakwah karena kami ingin dakwah itu jadi panglima dalam politik.
Jadi tidak ada namanya politiking.
Kami melihat ada semacam gaya-gaya partai politisi praktis yang politiking.
Apa namanya, geser kanan geser kiri begitu ya.
Terus kemudian memfitnah satu dengan yang lainnya begitu ya.
Nah, kami melihat ada penggiringan isu ke sana gitu.
Padahal kami jelas sebagai partai politik, sebagai partai dakwah, kami ingin firm.
Kami ingin ikut aturan.
Kami ingin memiliki pasukan pejabat publik yang memang kredibilitasnya teruji.
Memiliki integritasnya baik.
Jadi tidak dramaturgi begitu.
Seakan-akan di depan dia adalah orang baik.
Fahri ini dramaturgi menurut anda?
Kami melihat begitu.
Bagaimana dia mengatakan bahwa oh saya nggak diajak bicara begitu.
Padahal beliau di hadapan pimpinan partai mengatakan bahwa saya siap diberhentikan.
Saya siap digantikan oleh yang lain.
Selama saya berada di partai ini.
Seorang pejabat publik, seorang.
Itu mengatakan seperti itu?
Sudah pernah mengatakan itu ya?
Saya bisa buktikan itu.
Dan ada di dalam record di pengadilan.
Jadi bagaimana mungkin seorang kader partai dakwah, seorang pejabat publik yang diamanahkan bermain seperti itu?
Tapi bagaimana bisa kalah di peradilan tingkat satunya kalau kemudian memang alasannya seperti itu?
Ya, saya kira itu kan persoalan legal ya.
Jadi kita melihat bahwa itu belum selesai. Ya.
Kalau misalnya kita nanti selesai banding, ada kemudian kasasi sampai ke PK.
Ya, saya kira itu proses saja.
Tapi kami firm di awal.
Bahwa hukum harus ditegakkan, aturan kepada siapa pun.
Dan kami, saya ini sebagai generasi muda PKS.
Awalnya kami kagum dengan beliau.
Tetapi dengan cara seperti itu sudah offside gitu.
Cara seperti itu maksudnya apa?
Dengan cara melakukan pembangkangan kepada partai.
Kemudian melakukan kontroversi apa namanya yang tidak perlu.
Yang merugikan partai.
Kontroversi yang bagaimana?
saya contohkan misalnya ya
kalau misalnya yang seperti ini
Misalnya ya, kalau misalnya.
Kami misalnya akhirnya dari para kader melihat bahwa.
Oh, ternyata sudah tepat gitu.
Kenapa harus diberhentikan?
Saya kasih contoh.
Partai Keadilan Sejahtera memiliki kebijakan untuk menolak pansus KPK.
Itu setelah dipecah.
Tapi sebelumnya kita lihat flashback.
Apa yang dilakukan oleh beliau misalnya?
Kami melihat loyalitas beliau itu tidak kepada pimpinan PKS.
Tapi kepada pimpinan partai yang lain.
Mungkin itu dugaan kami.
Mungkin harus jelaskan. Nah,
Karena ini kaitannya dengan tudingan Pak Farid tadi.
Bahwa ada orang-orang yang di luar PKS yang mau masuk.
Dan mau merusak PKS.
Saya kira tidak ada.
Yang ada adalah regenerasi.
Loyal kepada pimpinan partai yang mana?
Mungkin candaan teman-teman begitu ya.
Ketika undang undang pemilu disahkan di paripurna.
Tapi beliau satu-satunya.
Di situ di mana beliau masih mengaku sebagai bagian dari PKS.
Tapi di situ sendiri dan bersama Pak Setia Novanto begitu.
Sebetulnya loyalitas dia kepada siapa?
Kepada PKS atau kepada Setia Novanto?
Ke Pak Setia Novanto begitu.
Itu juga harus menjadi pertanyaan.
Itu salah satu yang kemudian membuat.
Bukan yang membuat Pak Fahri dipecat oleh PKS.
Saya kira kontroversi yang lainnya.
tapi penting kita pernah mendengar
Bagaimana sikap dia untuk membubarkan KPK.
Jadi di situ di pansus KPK jelas terakhir.
Beliau yang di sidang paripurna mengetuk.
Padahal pimpinan PKS jelas bahwa kita tidak mendukung pansus.
Kalau soal itu argumen Pak Fahri.
Ini masalahnya nggak satu forum ya.
Karena memang tidak mau dari salah satu pihak.
Jadi saya juga.
Kenapa tidak satu forum gitu?
Ya seharusnya ya kita diskusi gitu.
Kenapa tidak mau berdiskusi?
Pak Fahri malah menuding tidak ada PKS yang mau berbicara soal ini.
Tidak akan ada yang mau berani berbicara Dari awal sudah. Saya
Dari lebih awal lebih.
Saya kira diundang lebih awal.
Dan saya sudah siap jam berapapun saya hadir di sini.
Tapi soal adanya pimpinan yang lain tadi.
Loyalitas kepada pimpinan yang lain.
Itu memang menjadi persoalan yang paling inti.
Di dalam tubuh PKS.
Saya kira tidak hanya itu.
Tidak hanya itu.
Waktu sebelum pemberhentian beliau.
Ada kasus Papa minta saham.
Bagaimana sikap beliau?
Lebih condong untuk membela Pak Setia Novanto dalam konteks aturan.
Tapi menurut dia tadi begitu.
Jadi rangkaian-rangkaian itu.
Dan saya kira yang paling penting adalah.
Bahwa setiap anggota partai.
Harus siap ditempatkan di mana saja.
Kami ini partai dakwah.
Kami ini adalah partai politik.
Kami dengar, kami taat.
Berada di ruang di mana di internal.
Tapi ketika ke publik.
Kami harus solid, harus sama.
Dan itu sudah teruji gitu.
Dan kami sebetulnya.
Tidak mau memperlihatkan polemik ini di hadapan publik.
Tapi beliau seakan-akan.
Bukan karena nggak berani ngomong ya? Orang yang paling benar.
Beliau membangun argumentasi yang tidak tepat.
Yang malah menyesatkan bagi Partai Keadilan Sejahtera.
Popularitas beliau mungkin hebat.
Sebagai orang yang kontroversial.
Tapi itu membahayakan partai politik.
Justru PKS dirugikan.
Karena itulah alasan kemudian PKS salah satunya.
Melakukan pemecatan terhadap Fahri Hamzah.
Singkat saja sebagai penutup terakhir nih ke Bang Fer.
Kalau misalnya nanti.
Kan ini sudah lama juga.
Suratnya sudah sering kali sebenarnya dikirim ya.
Oleh fraksi ya.
Tapi tidak kunjung dilakukan.
Melanggar Undang-Undang MD 3 tidak ini?
Ya, melanggar Undang-Undang MD3.
Otomatis misalnya kalau.
Apalagi sekarang.
yang bisa diulang melanggar siapa
DPR yang lain.
Karena mengabaikan ketentuan yang sudah.
Mereka sepakati bersama dalam Undang-Undang MD3.
Bagi saya sebenarnya ini lebih ke arah politis.
Daripada ketaatan kepada undang-undang ya.
Jadi arahnya memang kehendaknya berbeda.
Sedangkan di PKS.
Mereka berupaya membenahi partai setelah kejadian Lutfi Hasan.
Termasuk kader-kader yang berkaitan dengan itu.
Yang notabene-nya adalah Pak Fahri Hamzah.
Nah, tentu saja PKS dalam pembenahan ini.
Perlu dikuatkan dengan sikap kepatuhan.
Kepada Undang-Undang MD 3.
Yang tidak ditunjukkan oleh pimpinan DPR.
Saya terakhir Pak Andra. Saya
Saya ingin mengatakan bahwa.
Publik ini dan termasuk kader PKS.
Sebetulnya tidak suka berpolemik di hadapan publik.
Jadi saya kira DPR itu.
Harusnya adalah membangun isu isu yang positif.
Dan yang terakhir saya kepada Pak Fahri ya.
Kami dari gerakan PKS Muda.
Berikanlah teladan yang baik.
Dan saya kira yang terbaik.
Buat beliau adalah ikuti apa yang.
Pak Fahri masih mendengar di ruang sebelah.
Terima kasih, Mas Pipin.
Terima kasih juga.
Bang Ferry telah hadir malam hari ini.
Rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini.
Akan segera hadir, tetaplah di CNN Indonesia Prime News.